Tesla itu mereka pertimbangan dari Elon mengatakan bahwa investasi mereka akan selama 1 tahun setengah ke depan ini. Ya.
Itu hanya untuk jualan mobil.
Termasuk yang di Meksiko yang mereka sudah ada, karena produksi mereka sekarang 3.
Juli tersalurkan tuh 1,8 juta, jadi masih ada 1,2 juta yang mereka harus jual.
Jadi dengan keadaan ekonomi dunia yang menurut mereka ketegangan Amerika dengan China, masalah Taiwan, membuat mereka hati-hati masalah investasi.
Mereka melihat Indonesia prioritas mereka untuk tempat investasi.
Dan nanti Elon akan datang di
Jakarta pada bulan akhir September atau Oktober.
Dia berharap atau kita berharap nanti proses Starlink untuk kita gunakan Kementerian Kesehatan di daerah-daerah terpencil.
Sehingga bisa di cover rakyat kita di pedesaan dengan internet yang bagus.
Itu akan mungkin ditandatanganin.
Dan juga mereka akan masuk untuk pembuatan.
Material dari lithium baterai.
Itu akan ditandatangani di Jakarta nanti kalau semua proses negosiasinya selesai pada September akhir atau Oktober awal.